Ke informasi lain, hakim menggali keterangan dari ajudan Ferdy Sambo, Adzan Romer, yang kembali menjadi saksi dalam persidangan Kuat Maruf dan Ricky Rizal hari ini.
Romer menceritakan setelah Yosua tewas, Ferdy Sambo mengatakan akan membela Eliezer tanpa melihat pangkatnya.
Saya masuk ke dalam, saya bertemu dengan Richard, saya tanya Richard ada apa, jawabnya saya cuma saya refleks bang, itu aja.
Setelah itu Bapak Ferdy Sambo masuk, di situ dia mau nyikut saya. Bapak FS mau nyikut saya sambil berkata, kalian tidak bisa jaga ibu.
Setelah itu Pak Efes masuk ke dalam jemput ibu, saya mendahului keluar, terus Pak Efes keluar bersama ibu, kemudian disusul dengan Bang Riki keluar juga.
Sampai di luar saya mendengar ada perintah dari Pak FS untuk kepada Bang Riki untuk mengantarkan ibu kembali ke Saguling.
Itu yang saudara Daden.
Oke, pada saat saudara dikumpulkan oleh saudara Ferdy Sambo bersama saudara Prayogi bersama Richard, ada terdakwa Kuat Ma'ruf di situ?
Seingat saya ada, Yang Mulia.
Ada. Apa yang disampaikan Ferdi Sambo pada saat itu?
Bagaimana kalau ini terjadi kepada anak, istri, atau keluarga kalian?
Richard, kamu akan saya bela walaupun pangkat dan jabatan taruhannya.
Oke. Saudara Kuat Ma'ruf ikut menyaksikan.
Pada saat itu.
Seingat saya ada, Yang Mulia.
Seingat saudara ada.